Ya Allah, ya Allah, Rob.
Seorang ibu menangis histeris setelah mengetahui buah hatinya tewas.
Seketika lantaran sepeda motor yang dikemudikan suaminya mengalami kecelakaan.
Di Jalan Raya Cilincing, Jakarta Utara pada Sabtu sore.
Kecelakaan berawal saat motor melaju dari arah Tanjung Priok menuju Cilincing.
Tepat di pintu masuk Tol Koja Timur.
Ayah korban menyerempet mobil angkutan kota hingga terjatuh.
Naas, truk trailer yang melintas tepat di belakangnya menabrak tubuh korban.
Ayah dan ibu korban yang mengalami luka serius langsung dilarikan ke rumah sakit.
Masih dari Jakarta, seorang pengendara motor tewas setelah menabrak tiang lampu di Duren Sawit, Jakarta Timur, Sabtu dini hari.
Sementara rekan korban mengalami luka serius di bagian lengan kanannya dan langsung dilarikan ke rumah sakit.
Kedua korban tergeletak di tepi jalan dan dievakuasi oleh warga sebelum petugas kepolisian datang.
Aja. Tapi akhirnya dari sana motornya. Dia berdua. Berdua boncengan. Boncengan. Iya. Kayaknya sih.
Tapi taunya udah bunyi kenceng aja sih, nembak tiang listrik.
Terus kondisi korban gimana, Bang?
Yang satu sih tadi nggak gerak-gerak.
Sementara di kawasan Padalarang, Bandung Barat, seorang pengendara motor meninggal dunia setelah terlindas truk pengangkut sampah pada Sabtu malam.
Saya tuh nggak ada yang.
Tahu. Nggak bisa.

Sana ke barat. Oh, itu enggak, jadi kita kan lagi ngeladangin. Memang kalau di sini mah sering ada kejadian ya, tapi ada.
Mobil. Udah gitu deh.
Mobil lewat, tahu-tahu dia goler gitu aja.
Petugas kepolisian yang datang ke lokasi kejadian langsung melakukan olah TKP dan mengamankan truk sampah.
Sementara korban dibawa ke Rumah Sakit Kawaluyaan guna kepentingan penyelidikan.
Tim Liputan CNN.